Angelina Sondakh resmi bebas Kamis pagi. Angie keluar sekitar pukul 6.30 waktu Indonesia Barat dari Lapas Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Setelah 10 tahun menjalani masa hukuman akibat kasus korupsi yang menjeratnya pada 2012, Angie keluar didampingi para petugas lapas.
Angelina Sondakh dinilai telah memenuhi persyaratan administratif dan substantif untuk melaksanakan program cuti menjelang bebas.
Angelina dihukum penjara atas kasus anggaran di Kementerian Pemuda dan Olahraga serta Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan atau yang dikenal dengan kasus Wisma Atlet.
Ia dihukum 10 tahun penjara serta membayar denda 500 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan, uang pengganti 2,5 miliar rupiah dan 1,2 juta dolar Amerika Serikat subsidiar 4 bulan 5 hari.